Halo semuanya, harapan kami di sini mahasiswa Indonesia yang masih ada di asrama Wuhan.
Harapannya semoga kami bisa segera pulang ke Indonesia dengan selamat, sehat, tanpa ada kendala apa pun.
Karena memang di sini sudah sangat bahaya, jadi kita pengen segera kembali ke Indonesia tercinta.
Itulah harapan Pramesti Ardita Cahyani, mahasiswa Universitas Negeri Surabaya yang terisolasi di asramanya di Wuhan, Tiongkok.
Kebijakan pemerintah Tiongkok mengisolasi Wuhan membuat Pramesti dan 11 rekannya yang belajar di Central China Normal University tak bisa beraktivitas seperti biasanya.
Setiap hari, para mahasiswa ini tak boleh keluar kampus dan terpaksa menghabiskan waktunya di dalam kamar.
Mahasiswa Indonesia ini sedang berada di Wuhan dalam rangka memperdalam belajar bahasa Mandarin.
Video aktivitas 12 mahasiswa Indonesia yang terisolasi di asrama ini dikirim untuk mengabarkan kondisi mereka kepada keluarganya di Indonesia.
Seperti dalam video kiriman Natahnia, suasana kampus terlihat sepi dan tak ada aktivitas belajar.
Akibat isolasi ini, stok logistik mahasiswa pun kini mulai menipis.
Untuk memenuhi kebutuhan makan sehari-hari, mereka terpaksa mengonsumsi mie instan dan masak bahan makanan yang tersedia.
Di dalam asrama karena alhamdulillah stok makanan masih ada.
Untuk saat ini langkah yang sudah kita dapatkan adalah dari KBRI Beijing itu sudah mendata seluruh mahasiswa.
Indonesia dengan cara mengumpulkan data paspor, resident permit, kalau memang nanti ada evakuasi mungkin.
Jadi kami berharap semoga kami ingin menunggu kabar terbaik dari pemerintah Indonesia.
Dengan kerja keras dari pemerintah Indonesia, kami ingin segera pulang. Terima kasih.
Para mahasiswa ini rencananya pulang pada 1 Februari mendatang.
Tiket pesawat bahkan sudah dibeli sejak jauh hari.
Namun, rencana kepulangan mereka terancam batal karena akses keluar masuk Wuhan ditutup.
Sejauh ini para mahasiswa telah berkoordinasi dengan.
KBRI Beijing yang telah mendata mahasiswa dengan mengumpulkan data paspor mahasiswa.
Hal ini dilakukan jika sewaktu-waktu ada evakuasi mendadak dari pemerintah Tiongkok. Lukman Rozak, Surabaya.